Tapi aku nggak sengaja, Tante.
Aku ke sini mau cari Tante Naya.
Lagian mana sih orang tua kamu?
Kok biarin anak kecil main di dapur hotel?
Milik nenek moyang kamu kali ya?
Naya, kamu kasih tahu tuh.
Jangan main di dapur. Nyusahin tau.
Emang orang tuanya siapa sih?
Kok bisa main di dapur hotel?
Angkatnya Pak Raka, Mbak.
Tante harus balik kerja.
Tante kerja dulu ya.
Permisi Pak, saya kembali kerja dulu.
Sampai ketemu lagi ya.
Kamu anak angkatnya Pak Raka ya?
Maafin tante ya sayang.
Nanti Tante buatin puding ya.
Baik orangnya ya.
Lagian ini kan tempatnya.
Orang untuk masak.
Kita di luar aja ya.
Cuci dulu tangannya.
Ya. Ayo.